Kesepakatan ini menjadi pedoman di 4 negara dan sudah sangat moderat.
Oleh karena itu, berdasarkan hisab posisi hilal seluruh Indonesia sudah di atas ufuk dan tidak memenuhi kriteria MABIMS baru.
Serta ketiadaan laporan melihat hilal.
Tadi sidang isbat secara mufakat telah menetapkan 1 Syawal 1444 Hijriah jatuh pada hari Sabtu tanggal 22 April 2023 Masehi.
Saudara-saudara sekalian, ini tadi laporan sidang isbat yang baru dilaksanakan dan untuk diketahui oleh seluruh lapisan masyarakat.
Jika pada hari ini atau mungkin di hari
Hari besok ada perbedaan dalam pelaksanaan Idul Fitri.
Kami berharap bahwa kita tidak menonjolkan perbedaan.
Tetapi kita mencari titik temu dari persamaan-persamaan yang mungkin kita miliki.
Kita harus memberikan toleransi, kita harus memberikan toleransi, kita harus saling menghargai dan saling bertoleransi satu dengan yang lain.